Tapi tetap aja Sita maunya sama Mama Lila. Sita nggak mau sama Mama Dewi.
Sita nggak mau sama Mama Dewi, Sita maunya sama Mama Lila, Ma. Tinggalin Sita, Ma.
Sita, kamu jangan gini, Oma jadi sedih.
gak mau gak mau
Udah ya.
Bukan buat siapa-siapa.
Tapi buat Lara.
Kasihan Lara. Nggak.
Ada yang mengakui dia.
Kamu tuh keterlaluan ya, Wi.
Keterlaluan banget kamu nuduh kayak gini.
Mbak, ini buktinya sapu tangan ini tuh Mbak Lila.
Ini buktinya, sapu tangan ini.
Kapan kamu pernah lihat aku punya sapu tangan seperti ini?
Sekarang kamu sendiri bilang.
Kamu nemuin ini di tempatnya Gustaf.
Siapa tahu dia yang nyulam sendiri.
Nama aku di sapu tangan ini.
Dia tuh kan tergila-gila banget sama aku.
Atau mungkin juga ada orang yang gak suka sama aku.
Terus sengaja nyulam nama aku di sapu tangan ini.
Karena terusik dengan keberadaanku di rumah ini.
Mbak, aku nggak mungkin sengaja fitnah Mbak.
Kok Mbak Lila nuduh aku seperti itu sih?
Wi, aku kan gak ada nuduh kamu.
Nyebut nama kamu aja aku nggak ada.
Kok kamu merasa tersindir?
Nah, sekarang semuanya lihat kan.
Omonganku apa omongan Dewi yang benar?
Terbayang-bayang si jantung hati melirik di depan mata.
Memang si Dewi yang sirikan sama Lila.
Tante, aku nggak.
Omongan Lila benar, ya.
Bukti kamu sama sekali nggak kuat.
Bahkan menurut Mama, kesannya sangat mengada-ngada dan dibuat-buat.
Tante, Dewi jangan dimarahin.
Mungkin emang keberadaan aku mengusik Dewi di sini.
Jadi kalau kayak gitu, lebih baik aku yang pergi aja, Tante.
Saya.
terima kasih mbak
saya perlu disini
Kok jadi kayak gini?
Gimana sih ini?
Udahlah, ini kan masalah kecil, nggak usah dibesar.
Besarkan.

kau mau ke mana
Tante.
Justru karena masalah kecil, Tante.
Saya kan nggak enak kalau ini mengganggu hati Dewi.
Apalagi Dewi udah merasa gak nyaman kalau saya ada di sini.
Jadi saya lebih baik pergi, Tante.
Udah dong, Tante. Kan lebih penting ketenangan Dewi.
Mama udah harus pergi.
Mama jangan tinggalin Sita dong.
jangan pergi mbak
Tante.
tapi mama tetap harus pergi
Lagi.
Kan udah ada Mama Dewi di sini.
Tetep aja Sita maunya sama Mama Lila.
Sita, Ma, jangan tinggalin Sita.
Udah.
Kamu jangan gini, Oma jadi sedih.
Mama jangan tinggalin Sita, Ma.
Kamu gak lihat ini?
Minta jangan tinggalkan rumah ini.
Sapu tangan bolong buat bungkus balok di pantai.
Gak usah sombong dan sok oke.
Kalau salah, ya ngaku aja salah.
Dewi, kamu ngalah ya.
Kamu juga nggak percaya sama aku.
Udah, bukan aku nggak percaya sama kamu.
Kamu gak kasihan? Nggak kasihan.
Sekarang ya. Kasihan. Susah dia minta maaf.
Tolong Mbak Lila jangan pergi.
Akhirnya kamu sadar juga.
Mama nggak jadi pergi.
Aku gak akan jadi pergi.
Karena kamu yang minta.
Saya kan juga punya perasaan, Wi.
Dan batas kesabaran saya juga ada.
Kalau kamu sudutin terus.
Ya udah gini aja deh, Tante.
Gimana kalau kita salaman aja?
Lambang perdamaian kita.
Dewi.
Mudah-mudahan gak akan ada kesalahpahaman lagi antara kita.
Mudah-mudahan semuanya baik-baik.
Ya.
semuanya baik baik ya
Jadi mereka semua.
Nggak ada yang percaya sama semua bukti itu, Mbak.
Gak ada yang percaya.
Sekarang malah Mbak jadi mikir.
Apa Mbak udah kelewatan?
Apa Mbak yang salah?
Atau emang Mbak Lila aja yang pintar menghindar?
Ya itu mah emang Mbak Lilanya aja, Mbak, yang pinter ngindar.
Dia kan banyak akalnya.
Mbak udah dong, jangan sedih terus ya.
Itu lihat dia di dalam.
Kesian kan anak-anak pada nungguin.
Gue mau pada belajar.
Iya, Cak, kamu benar. Ya udah yuk kita masuk.

nanti kena hukum loh
Selamat pagi adik-adik.
Anak-anak, kan kita kalau lagi belajar.
Nggak boleh sambil makan.

jadi kita makan aja kalau lagi istirahat aja ya
Maaf ya Mbak Lila, kita mau belajar dulu.
Ya udah, kita mulai lagi ya anak-anak.

Iya, ayo semua adik-adik ya.
Aku cuma lengah sedikit dan semudah itu.
Dewi merebut sanggar ini kembali dari aku.
Gak bisa dibiarin.
Tumpah darah yang satu.
Sampai jumpa.